Hampir semua daerah di Brebes, Jawa Tengah terkena dampak kemarau panjang.
Tak terkecuali Desa Buara, Kecamatan Ketanggungan Brebes seperti yang terpantau pada Selasa.
Di wilayah ini tak ada hujan sejak 4 bulan lalu.
Kondisi tersebut memaksa petani berjuang keras mencari sumber air demi bisa bertani.
Durlem adalah salah seorang petani cabai asal Desa Buara yang masih bertahan.
Meski tidak ada hujan, ia tetap nekat bertani cabai.
Agar tanaman bisa tetap hidup dan dipanen, berbagai cara ditempuhnya.
Wanita ini pun memanfaatkan sisa air kubangan di sungai untuk mengairi tanaman.
Caranya adalah disedot dengan mesin pompa air.
Untuk sekali penggunaan pompa diperlukan biaya Rp70.000 hingga Rp100.000.
Padahal hingga tanaman bisa dipanen, petani harus menyedot 24 kali.
Musim kemarau juga menyebabkan Bendung Cisadap.
Tidak menyisakan air.
Padahal bendungan yang sudah ada sejak zaman Belanda yang dibangun pada 1889 ini.
Digunakan untuk mengairi 2.147 hektare sawah.
Untuk mengairi tanaman cabai ini Ibu nyedot air dari sungai ya, Bu?
Sekali nyedot berapa, Bu?
Seringnya itu 100.
Rada ringannya itu 70.
Itu sekali nyedot untuk satu kali siram.
Adapun di Klaten, Jawa Tengah, kemarau panjang membuat ratusan hektar sawah tak ada hujan mengalami kekeringan.
Yang terpantau di Desa Tumpukan, Kecamatan Karangdowo pada Selasa misalnya.
Kekeringan yang melanda hingga membuat lahan sawah retak-retak memaksa petani di desa ini menelantarkan sawahnya.
Dan tidak menanaminya untuk sementara.
Sekretaris Desa Tumpukan.
Danang Surya menyebut lahan pertanian biasanya ditanami 3 kali dalam setahun.
Namun karena kemarau panjang, tahun ini lahan tersebut hanya bisa ditanami dua kali.
Panen padi terakhir dilakukan pada Juli lalu.
Setelah itu petani tidak menanam lagi padi ataupun palawija karena kondisi lahan yang kering.
Ya, kalau lahan ini sekarang tidak bisa tanam karena air dari Wonogiri sudah mati dan ini pun tidak ada hujan.
Makanya petani tidak menanam padi.
Mungkin bulan Desember atau November akhir kalau ada hujan ya kita mulai tanam padi.
Total luas lahan pertanian yang terkena dampak kekeringan di Desa Tumpukan 110 hektar.
Petani berencana mulai menanam padi saat musim hujan datang.
Tim Liputan CNN Indonesia.